Ya, dan dikutip dari detik.com, laporan kebakaran diterima oleh petugas pemadam kebakaran pukul 20.11 waktu Indonesia Barat.
Lokasi persisnya ada di Jalan Tanah Merah Bawah, RT 012 RW 09 Kelurahan Rawabadak Selatan, Kecamatan Koja.
Dan kami sekarang akan berbincang langsung dengan Fajar Joko Santoso, juru bicara PT Pertamina.
Nah, selamat malam Pak Fajar.
Selamat malam, Mbak. Selamat malam.
Iya, Pak Fajar, terima kasih atas waktu Anda. Pak Fajar, bisa apa pernyataan terbaru yang bisa disampaikan oleh PT Pertamina saat ini?
Sekalipun memang api masih terus berusaha dipadamkan di depo Pertamina Pelumpang.
Ya, baik. Mungkin bisa saya sampaikan bahwa sekarang saat ini Pertamina fokus pada penanganan lokasi.
Lokasi terjadinya kebakaran, kami ingin memastikan bahwa lokasinya tidak menyebar ya.
Jadi fokus penanganan kami adalah sekarang adalah pemadaman api.
Kemudian kami juga terus berkoordinasi dengan pihak-pihak terkait untuk penanganan kejadian ini.
Itu mungkin, Pak.
Ya, Pak Fajar, kami mendapatkan informasi tadi dari rekan kami di lapangan ada beberapa jatuh korban.
Kami ingin konfirmasi di lokasi.
Apakah sudah ada informasi, apakah memang ada pekerja yang menjadi korban?
Sampai saat ini belum dapat kami konfirmasi ya Mbak ya. Kami
Sekarang intinya masih fokus pada penanganan pemadaman dulu sekaligus mengamankan dari area sekitar.
Pak Fajar, tadi ada ledakan api, informasi beredar beragam, depo atau pipa.
Jadi apa yang bisa disampaikan?
Oleh Pertamina saat ini?
Kami dapat kami sampaikan bahwa Pertamina saat ini fokus pada penanganan pemadaman api.
Kami minta doanya dari semua masyarakat bahwa mudah-mudahan dapat segera tertangani.
Dan kami akan terus berkoordinasi dengan pihak-pihak terkait untuk penanganan kejadian ini.
Mungkin sementara itu yang bisa saya sampaikan, Mbak.
Pak Fajar, ini kan bukan kali pertama terjadi.
Begitu berkaca pada kasus sebelumnya, apa yang menjadi kendala begitu untuk proses pemadaman di sana?
Ya, terkait detail informasi terkait kejadian ini belum dapat kami sampaikan.
Mas ya, kami juga harus masih menunggu hasil investigasi nanti.
Yang penting fokus kami saat ini adalah penanganan kejadian ini dulu.
Supaya.
Cepat tertangani, apinya cepat bisa dipadamkan.
Itu dulu Mas, fokus kami sekarang itu.
Baik, Pak Fajar, tadi kita lihat dan juga mendapatkan informasi bahwa ada korban di sana.
Baik itu dari pekerja Pertamina maupun warga sekitar.
Apakah Anda mendapatkan informasi terkait dengan rujukan dari rumah sakit untuk para korban ini?
Belum, Mas, belum. Masih kami cross check terkait adanya korban atau tidak.
Mungkin fokus kami sekarang yaitu hanya penanganan dulu.
Agar tidak menyebar ke mana-mana.
Mungkin itu dulu ya, Mas.
Baik, Pak Fajar terakhir.
Baik, Pak Fajar, terakhir dari saya.
Pak Fajar, berarti Anda Pertamina saat ini mengupayakan untuk lokalisir ya.
Melokalisir api agar tidak meluas.
Bagaimana dengan evakuasi?
Bagaimana dengan evakuasi?
Sejauh apa kemudian range evakuasi yang akan dilakukan oleh Pertamina tentunya berkoordinasi dengan kepolisian?
Ya, tentu kami terus berkoordinasi dengan kepolisian, dengan TNI.
Dan juga pemadam kebakaran.
Selain kami fokus pemadaman api, kami juga fokus untuk melakukan evakuasi ke titik-titik teraman dari lokasi kejadian.
Mudah-mudahan agar ya kejadian ini bisa segera tertangani dengan baik.
Baik, terima kasih Pak Fajar Joko Santoso, juru bicara PT Pertamina.